Berikutnya, Saudara, evakuasi dari erupsi Gunung Ruang.
Status Gunung Ruang masih berada di level 4 siaga.
Ribuan warga di radius 6 km dievakuasi pemerintah setempat pasca erupsi Gunung Api Ruang.
Beginilah kondisi permukiman di Desa Laingpatehi di kaki Gunung Ruang.
Atap rumah, pekarangan, hingga ruas-ruas jalan diselimuti material vulkanik.
Yang dimuntahkan Gunung Ruang pada Rabu malam hingga Kamis dini hari.
Status Gunung Ruang yang berada di level 4 siaga.
Membuat ribuan warga yang berada di radius 6 km harus mengungsi.
Ratusan warga Pulau Tagulandang memadati pelabuhan.
Mereka berupaya secepat mungkin.
Untuk bisa segera naik ke KRI Kakap untuk dievakuasi keluar Pulau Tagulandang.
Warga lanjut usia dan orang sakit bahkan harus dipapah naik ke atas kapal.
Ini merupakan kali ketiga KRI Kakap mengangkut warga untuk dievakuasi.
Kita akan membawa setiap warga yang ingin evakuasi ke Bitung.
Nanti di Bitung sudah ada tim dari Dinas Sosial, dari kepolisian, dari TNI.
Dan juga dari Pemda nanti akan menampung dan juga akan menjemput mereka yang memang belum ada keluarga yang menjemput.
Hari keempat setelah penetapan masa tanggap darurat bencana di Sitaro,
Pemerintah kabupaten masih kesulitan menghitung kerugian material.
Apalagi hingga saat ini Gunung Api Ruang masih terus erupsi.
Untuk di Pulau Ruang sampai saat ini kan belum ada yang bisa masuk ke sana.
Dilarang. Jadi memang untuk pendataan belum bisa.
Karena memang erupsi kan kita tahu bersama masih terjadi.
Jadi belum ada, belum diizinkan untuk warga yang ke sana.
Sebanyak 3.598 warga telah dievakuasi.
Dalam radius 6 km dari kawah Gunung Ruang masuk zona berbahaya dan dilarang beraktivitas.